Berikutnya, Presiden Joko Widodo mengajak para pengusaha pertambangan untuk mulai melakukan hilirisasi dengan memproduksi barang tambang mentah menjadi barang setengah jadi atau barang jadi.
Menurut Presiden Joko Widodo, langkah ini dapat menjadi solusi mengatasi defisit neraca perdagangan yang selama bertahun-tahun menjadi masalah Indonesia.
Hal ini disampaikan Presiden Joko Widodo saat menghadiri acara Indonesia Mining Award 2019 di Jakarta, Rabu kemarin.
Presiden juga mengatakan industri pertambangan memiliki peran penting dalam mentransformasi perekonomian Indonesia.
Menurut Presiden Jokowi, dengan melakukan hilirisasi di industri tambang, defisit neraca perdagangan dan defisit transaksi berjalan dapat teratasi dalam waktu 3 tahun.
Presiden juga mengingatkan para pengusaha pertambangan agar mengutamakan aspek ramah lingkungan dalam proses produksi.
Presiden melihat masih terjadi kerusakan lingkungan akibat aktivitas pertambangan.
Current account defisit, defisit neraca berjalan dan defisit perdagangan kita yang sudah bertahun-tahun, berpuluh tahun tidak bisa kita selesaikan. Oleh sebab itu saya mengajak, meskipun
Tadi oleh Pak Ido Hutabarat juga sudah disampaikan mengenai pentingnya hilirisasi. Saya mengajak sore hari ini kita semuanya untuk memulai.
Proses barang-barang tambang kita ini menjadi barang setengah jadi atau barang jadi.
Sehingga negara kita memiliki nilai tambah dan memiliki multiplier effect yang besar ke mana-mana.
Termasuk tentu saja dalam penciptaan lapangan kerja yang itu dibutuhkan oleh masyarakat.